Paman Balapati tidak tahu kalau pedang ini bukan pedang yang asli, tetapi hanya pedang yang palsu.
Astagfirullahaladzim. Kepalaku sakit sekali. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.

Dia melarikan diri.
Dia telah mengkhianatiku.
Tidak akan kumaafkan perbuatanmu ini.
Siapa yang akan membantu?
Dengar ada orang.
Yang menuju kemari.
Siapa dia, kakek?
Apa yang Paman lakukan di sini?
dimana rakyat santang pak
Apa yang kau lakukan terhadap adikku?
Kalian ingin tahu apa tujuanku kemari?
Lihatlah, sebentar lagi akan tamat riwayatmu.
Ini adalah balasan atas perbuatanmu.
Kenapa?
Kenapa aku tidak bisa membunuhmu?
Rasakan selamanya kau akan.
Hidup dalam dendam Kalasrenggi.
Dasar kau perempuan licik.
Baiklah, walaupun aku tidak bisa membunuh.
Tapi aku akan mencegahmu untuk mendapatkan tumbal.
Apa yang akan kau lakukan?
Aku akan membunuh bocah itu.
Bocah yang tidak pernah berdusta dalam
Seumur hidupnya.
Karena bocah seperti itu.
Belum tentu akan lahir dalam 100 tahun sekali.
Maka kau akan kesulitan dalam mendapatkan tumbal.
Tapi aku tidak akan membiarkan kau melakukan itu.
Kalasrenggi. Kalasrenggi.
Astagfirullahaladzim.
Paman Balapati tidak tahu.
Kalau pedang ini bukan pedang yang asli.
Tetapi hanya pedang yang palsu.
Ini kesempatanku untuk kamu.
Mana kau sembunyikan bocah itu?
Kabur ke mana anak itu?
Bagaimana dia bisa kabur?
Sedangkan aku sudah pasang penjara gaib.
Kau jangan berpura-pura.
Kau sendiri menyembunyikan bocah itu di tempat lain.
Aku sendiri tidak tahu ke mana dia kabur.
Terima kasih ya Allah. Aku sudah bisa keluar dari penjara.

Tapa itu benar-benar sakti. Paman, di mana Adi?

Berada di Bukit Batu.
Paman, awas saja kau berbohong terhadapku.
Kau akan rasakan akibatnya.
Aku harus pergi dari sini.